Selamat pagi kerupuk kulit.
Pagi menjelang siang lebih.
eh sarapan ya
eh lu mau kemana
Eh.

Kok bisa ketiduran di sofa sih?
itu juga wilayah dicukup newborn asia physio
Pusing gue.
Kali ya.
Gue.
helo ada abang
Mati lagi.
anak untuk menunjukan
masalah obat deh
Botol kecap.
Banget sih jadi orang.
Aku mau keluar.
Udah jam segini.
Tolong bangunin Rifki ya.
Mau langsung nyekar ke makam.
Mas Rifki belum pulang, Pak.
Motornya nggak ada dari semalam, Pak.
Terus pagi tadi.
Saya lihat di kamarnya.
Kayak belum ditidurin gitu.
Kenapa dia nggak bilang?
Kalau tadi malam nggak pulang.
Jangan-jangan dia juga lupa.
Hari ini aku ngajak dia nyekar.
Ke makam almarhumah mamanya.

Selamat pagi kerupuk kulit.
Pagi menjelang siang lebih tepatnya.
Ya Sarah.
Eh, lu mau ke mana? Apaan? Lu semalam tidur di sini atau gimana?
Lu sih pakai acara ketiduran segala.
Ya lagian lu gak bangun gue.
Kenapa gak dibangunin coba?
Gua tuh keinget peribahasa di pelajaran bahasa Indonesia.
Jangan bangunkan macan tidur.
Eh, botol kecap denger ya.
Gak usah ngeronda di rumah gue kayak satpam, tau gak?
Lagian lu pakai tidur segala.
Ya gue takut lah bangunin lo.
Bukan takut apa ya?
Terus lu udah seger lagi, sedangkan gue udah capek banget.
Terus lu ajakin gue latihan dance lagi.
Waktu udah mepet tau gak?
Lagian lu gerakannya masih kaku kayak robot kurang oli.
Kaku banget, gak bisa gerak sedikit pun.
Lo lihat sendiri lah.
Mau makan, mau sarapan, dan mandi.
Lah, sarapan buat gue mana?
Hei, kerupuk kulit, sarapan bareng lah.
Tuh sarapan buat lo.
Eh, sarapan bareng yuk.
Yuk, yuk, lu udah.
Aduh, kasihan banget.
Tidur di sini yuk, yuk sarapan yuk sama gue.
Udah 2 tahun mama pergi ninggalin aku.
Tapi sampai detik ini aku belum bisa lupain mama.
Harusnya Rifki pulang karena papa pasti mau ingatin aku supaya nyekar bareng ke makam mama.
aku pengen dateng ke rumah mama
dateng ke makam mama sendiri aja tanpa papa
Rifki kok nggak bisa ditelepon juga ya?
Kamu ada di mana, Rifki?
Sekarang papa ke makam mama.
Kamu harus nyusul segera.
Aduh Bel, gue bingung deh pakai baju yang mana ya yang bagus ya?
Ya ampun, Rin.
Kenapa harus pakai baju yang perfect sih?
Bel, ini tuh special moment banget tau gak sih buat gue?
Kan gue mau jalan sama Rifki.
Jadi gue tuh harus tampil semaksimal mungkin biar mereka tuh seneng liat gue.
Gitu loh, Bel, paham nggak?
Paham dong. Pokoknya nih ya, gue dukung lo buat dapetin celah untuk deketin Rifki lagi.
Gitu dong jadi BFF.
Eh, HP gue.
Aduh, HP gue ada di mana ya?
Lo yang taruh juga.
Ya gue lupa.
Makanya jadi orang itu jangan teledor.
Ini lagi dibantuin Arin ya ampun.
Rifkinya belum pulang.
Buat bujukin Rifki ya?
Si Rifki ternyata belum pulang.
Ini papanya Rifki aja minta tolong gue.
Buat bujukin Rifki.
Sekaligus ngingetin kalau hari ini tuh kita harus ke makam mamanya.
Udah, tapi nggak diangkat.
Gue jadi kepo deh.
Kemarin Rifki nginep di mana ya?
Bokapnya sih gak ngasih tau gue.
Gue bete deh kalau kayak gini kan rencana gue jadi berantakan.
Yaudah, telepon Rifki sekarang.
Terus gimana dong?
Feeling gue nih ya.
makanya dia ga mau diangkat
Hmm, bisa jadi sih.
Gak mungkin mereka bareng semalaman gitu.
Anak-anak IPS deh.
Nggak, feeling gue udah bener nih.
Si Rifki itu belum pulang dari semalam.
Gue yakin nih dia pasti lagi sama Michelle.
Udah, gak diangkat.
Bokapnya juga nyuruh gue buat ngubungin Rifki.
Yaudah, ntar gue ke sana ya.
Oke, tapi kalau udah sampai sana jangan lupa.
Buat foto ya, Michelle sama Rifki.
Emang lo ada rencana apa? Aduh udah, lo tenang aja.
Nanti gue bakal kasih tau.
Ya udah oke, sip.
Gue gak akan biarin.
Cuma gue yang pantas jadi pacarnya Michelle.
Tunggu di sini dulu ya. Nanti habis dari makam.
Gue bakal jemput lo, gue bakal bawa lo ke suatu tempat.
Oke deh. Cepetan gue tungguin lo.